Kita beralih ke informasi lainnya.
Tren hijab kini juga melanda seragam Tentara Wanita Republik Indonesia.
Demi mempopulerkan hijab di kalangan prajurit,
Puluhan Korps Wanita TNI Angkatan Laut Kamis kemarin.
Menggelar fashion show hijab lengkap dengan seragam dinas.
Meski bukan model, lenggak-lenggok para prajurit ini.
Ternyata tidak kalah dengan model profesional.
Seperti inilah aksi para prajurit wanita TNI Angkatan Laut.
Saat fashion show di dermaga ujung Mako Armatim Surabaya.
Meski bukan seorang model, para prajurit wanita ini.
Tak kalah luwes dengan model profesional pada umumnya.
Mereka bahkan berlenggak-lenggok memamerkan tren hijab.
Yang sesuai dengan baju kedinasan mereka.
Meski tampil luwes, kesan tegas dan berani.
Tetap saja muncul pada diri prajurit.
Kita cuma latihan 2 hari, Mas.
Mungkin susah juga ya kalau.
Kita kan udah biasa kegiatannya kan.
Maksudnya strength ya.
Terus dibikin kayak lenggak-lenggok gitu.
Tapi tetap tegas, ada tegasnya.
Awalnya sih agak malu-malu.
Tapi karena dari pelatihnya sudah profesional.
Para prajurit wanita TNI Angkatan Laut ini berharap.
Ke depannya semakin banyak prajurit yang mengenakan hijab.
Agar lebih bersemangat dalam menjalankan tugas.